Turut berjaga di lokasi ini untuk melakukan investigasi.
Ini gorengnya cukup lama, 20 menit.
Atau mereka cuma pikir, ah ini bising banget teman-teman PPIA ini.